Di saat para wakil rakyat Kabupaten Jombang, Jawa Timur sibuk meminta fasilitas mobil operasional.
Berjarak sekitar 20 km dari gedung megah DPRD setempat.
Ada seorang kakek yang sakit-sakitan tinggal di sebuah kandang ayam yang reot.
Di kandang ayam yang nyaris ambruk inilah kakek Camim warga desa Kebondalem, Kecamatan Bareng, Jombang tinggal.
Kakek berusia 65 tahun ini hidup sebatang kara ditemani ayam peliharaannya.
Hidup dengan penuh keprihatinan dan keterbatasan tidak membuat Cami melupakan ibadah sholat lima waktu.
Meski pasrah dengan kondisi hidupnya, kakek Camim berkeinginan untuk tinggal di tempat yang lebih layak.
Saya enggak niteni kayak gitu. Nggak ingat. Enggak ingat. Memang nggak pengen.
Mbah, dari kandang ayam ini, Mbah? Enggak. Kenapa, Mbah? Kadang-kadang.
Tapi pengennya mau pindah atau di sini terus, Mbah?
Kakek Camim sebenarnya adalah warga Mojokerto yang datang ke Jombang untuk tinggal bersama adiknya.
Namun setelah adiknya meninggal, Cami memilih tinggal di kandang ayam milik sang adik karena tidak ingin menyusahkan keluarga.
Untuk kehidupan sehari-hari, kakek Cami mengandalkan bantuan.
Dari tetangga maupun keluarga besarnya.
Sedangkan untuk mandi, ia menggunakan air sungai.
Kandang ayam milik siapa ini, Bu?
tidak mau tinggal sama ibu atau gimana pak camim ini
soalnya di sini kan baru yang dulu dulu kan orang tua saya
Dewan yang tengah.
Seakan lupa dengan tugas dan kewajiban mereka.
Sebagai wakil rakyat. Agung Wibowo, Jombang.